Sempat bilang di rumah sakit.
Kalau orang tuanya Arin tuh sedang dalam perjalanan ke Jakarta.
Ki, kamu ikut Papa ke rumah sakit ya?
Karena sepertinya Arin membutuhkan kehadiran kamu di sana.
Maaf ya Pak, Rifki nggak bisa.
Karena Rifki udah ada janji sama Michelle.
Papa gak mau kan?
Anak dari orang yang papa cintai itu kecewa.
Udah, Rifki jalan dulu ya, Pak.
Orang tuanya Arin mau datang ke Jakarta.
Gimana kalau Arin ngadu ke orang tuanya yang kurang baik tentang aku?
Papanya Arin ini punya pengaruh besar di antara kolega bisnisku.
Kalau sampai papanya Arin kecewa.
Bukan tidak mungkin.
Cari taksi buat beta sama Nona Riva.
Ketawa, ketawa kenapa?
Kalau ale tidak mau, beta kasih minum dulu.
Biar ale fokus cari taksi di luar.
Makasih ya lo udah nganterin gue balik.
Dan lo juga udah bantuin gue beli obat papa tadi ke apotek.
Gue masuk dulu.
Aku mau nanya sesuatu ke kamu.
Aku harap kamu jawab dengan jujur.
Apa kamu nerima perjodohan ini karena papa kamu?
Karena lo minta gue jawab jujur.
Gue akan jawab jujur.
Dan memperjelas semuanya.
Gue ngelakuin ini semua.
Lo jangan pernah bahas soal papa.
Dan masalah ini ya sama Davin.
Apa itu artinya?
Kamu masih ada perasaan sama Davin?
Kita gak perlu ngebahas masa lalu gue.
Dan lo tenang aja.
Gue akan segera selesain.
Semua urusan yang ada di masa lalu gue.
Gue masuk dulu ya.
gue mau ke rumah
Aku gak akan ngecewain kamu.
Aku akan ngerahasiain hubungan kita ini.
Ke semua orang.
Dan aku sangat berharap.
Bukan karena kamu berbakti dengan orang tua kamu doang.
Dengan hubungan ini.
Lo udah ngertiin kondisi gue sekarang.
Gue tahu lo udah.
Gue. Tapi hati gue udah.
Biar Om Roy bisa benci lagi sama Michelle.
Sebenarnya gue kecewa ya sama Om Roy.
Om Roy itu kurang tegas tau buat misahin Michelle sama Rifki.
Terakhir aja dia malah minta maaf sama Michelle.
Lo yakin gak mau ngabarin kondisi lo?
Gue pengen ngaduin Om Roy ke Mami sama Dede kalau mereka udah sampai di sini.
Biar mami sama daddy nanti yang paksa Om Roy buat bikin gue balikan sama Rifki.
Tapi gue perlu Om Roy ada di sini juga.
Supaya bisa ketemu langsung sama mami and daddy.
Kok malah bengong sih?
Gue bakal hubungin Om Roy.
Biar Om Roy tuh tau kalau gue tuh beneran sakit.
Pelan-pelan aja.
Jadi gini Om, tadi Arin itu jatuh dari tangga, terus sekarang lagi dirawat di rumah sakit.
Terus keadaannya gimana sekarang?
Aduh Om, lebih baik Om cek sendiri deh kondisinya ke sini.
Soalnya Arin itu dari tadi ngigo, Om, manggil-manggil nama Rifki.
Ya Om, terima kasih ya Om.
Saya tutup dulu teleponnya.
Gue liat-liat acting lo udah lumayan bagus ya, Bel.
Pak, Arin habis jatuh dari tangga di sekolah.
Arin jatuh dari tangga.
Tadi Bella gak banyak cerita ke Papa. Gimana keadaan Arin sekarang?
Kenapa dia? Kok bisa jatuh?
Gini ya Pak, Rifki yakin banget nih.
Arin pasti mau manfaatin momen ini untuk ngehasut papa lagi soal Michelle.
Karena apa? Tadi di sekolahan saat Arin jatuh itu kondisinya ya memang lagi ada Michelle.
Dan Arin langsung nuduh Michelle yang dorong dia.
Terus Michelle ngakuin kalau dia sudah mendorong Arin.
Pah, ya enggak mungkin lah. Michelle tuh bukan orang jahat.
Dan Rifki yakin Michelle gak akan pernah ngedorong Arin, apalagi sampai jatuh kayak gitu.
Ya, tapi semuanya balik lagi ke papa sih.
Papa itu lebih percaya mana?
Lebih percaya Arin karena papa mau balas budi orang tuanya Arin dulu udah bantuin papa?
Atau Papa sekarang lebih percaya sama Michelle yang udah jelas anak dari orang yang Papa cintai sekarang?
Gimana kalau orang tuanya Arin nanti menuntut Michelle?
Mila pasti akan kesulitan dan butuh dukungan.
Sementara aku harus menjauh dulu dari Mila.
Oh iya, Rifki mau kasih tahu aja kalau Arin itu dirawat di rumah sakit Permata ya.
Dan kalau papa ke rumah sakit, ya Rifki mau kasih tahu aja.
Pasti papa akan ketemu sama orang tuanya Arin.
Karena tadi Bella sempat bilang di rumah sakit kalau orang tuanya Arin tuh sedang dalam perjalanan ke Jakarta.
Kamu ikut papa ke rumah sakit ya?
Karena sepertinya Arin membutuhkan kehadiran kamu di sana.
Maaf ya, Pak, Rifki nggak bisa.
Karena Rifki udah ada janji sama Michelle.
Papa gak mau kan?
Anak dari orang yang papa cintai itu kecewa.
Udah, Rifki jalan dulu ya, Pak.
Orang tuanya Arin mau datang ke Jakarta.
Gimana kalau Arin ngadu ke orang tuanya yang kurang baik tentang aku?
Papanya Arin ini punya pengaruh besar di antara kolega bisnisku.
Kalau sampai papanya Arin kecewa, bukan tidak mungkin papanya.

jangan lupa like share dan subscribe ya